Tahukah Anda warna kuning kemerahan yang biasanya terlihat pada minyak kelapa atau minyak kelapa sawit?
Sebenarnya mengandung antioksidan yang dikenal dengan karotenoid.
Atau bentuk prekursor untuk bahan pembentuk vitamin A dan juga mengandung vitamin E.
Setelah melalui proses industri, warna ini berubah jadi lebih bening karena proses penyulingan.
Minyak goreng inilah yang kemudian disebut dengan minyak saturated atau minyak jenuh yang banyak dijual di pasaran.
Menurut rekomendasi Badan Kesehatan Dunia WHO, untuk kebutuhan diet seimbang,
Artinya dari 1.500 kalori bisa mengonsumsi sekitar 40 gram lemak sehari dengan catatan kondisi tubuh benar-benar sehat.
Dan untuk mengonsumsi lemak jenuh seperti pada minyak goreng.
Hanya diperkenankan 7%
Jadi lemak jenuh masih boleh? Boleh.
Tapi jangan berlebihan.
Bagaimana dengan lemak tak jenuh?
Karena kan tadi saya sudah jelaskan ada jenuh, ada tak jenuh.
Jadi nanti dibagi lagi.
Dan omega 6.
Terlalu banyak mengonsumsi lemak jenuh dalam minyak goreng dapat meningkatkan profil lipid dalam darah.
Ini artinya kandungan lemak jenuh dapat menaikkan total kolesterol.
Kolesterol baik atau high density lipid, kolesterol jahat low density lipid.
Bahkan trigliserida juga ikut naik.
Akibatnya akan terjadi reaksi inflamasi sehingga menimbulkan berbagai macam penyakit kronik.
Seperti misalnya diabetes, penyakit jantung koroner, kanker, dan obesitas.
Ketua Perhimpunan Dokter Spesialis Kardiovaskular Indonesia Isman Firdaus mengatakan,
Minyak goreng sendiri sudah memberikan kontribusi terjadinya proses aterosklerosis.
Karena meningkatkan LDL atau lemak jahat dalam tubuh.
Di mana LDL akan menyebabkan gangguan pada dinding pembuluh darah.
Terutama pembuluh darah koroner, pembuluh darah di otak.
Atau pada pembuluh darah lainnya di tubuh manusia.
Sebenarnya apa pun minyaknya tetap akan meningkatkan.

Ya, khusus minyak olive oil.
atau pada pembuluh darah di otak

khusus minyak olive oil itu memang bagus omega tiga
Namun yang jelas konsumsi minyak-minyak ya, atau seringnya dalam bentuk gorengan.
Tentu akan yang belum ada proses aterosklerosis jadi terpicu.
Yang sudah ada maka akan makin memperberat.
Dengan memperberat tadi terbentuknya plak.
Agar terhindar dari penyakit kronik karena konsumsi lemak jenuh berlebih pada minyak goreng.
Dianjurkan untuk mengurangi makanan yang digoreng.
Kemudian buatlah menu makanan sehat seperti dikukus ataupun juga di steam.
Dan untuk mendapatkan kebutuhan lemak tak jenuh atau lemak baik.
Anda dapat memperolehnya atau dapat mengonsumsi lewat buah alpukat.
Tanpa campuran madu ataupun juga susu.
Kemudian jangan lupa jaga berat badan ideal.
Menerapkan pola hidup sehat dengan menghindari rokok dan juga olahraga teratur.
Ini juga tak kalah penting.
Agar tubuh kita tetap sehat dan bugar.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.